Namanya juga orang pingsan, ya merem, masa dipaksa bangun. Ngaco.
Lu masih dunia, belum sampai akhirat lo, tenang aja.
Ini gue iya nih, sahabat lu paling ganteng.
Ini Misro, entah dari mana datangnya, dari planet.
Nggak ada lagi.
Permisi Mbak, saya mau menyerahkan barang pasien yang tadi dilepas pada saat dokter melakukan tindakan.
Oh, iya, Sus. Makasih ya, Sus.
Tolong dicek dulu, Mbak, semuanya lengkap atau tidak.
Jangan-jangan kalung gue ada di dalam sini.
Suster, barang pribadinya cuma ini aja, Sus.
Hanya ada itu aja, Mbak. Apa ada barang yang hilang?
Tadi suster lihat gak?
Tadi saya nggak lihat sih, Mbak. Semuanya ada di dalam situ.
Oh, gitu ya, Sus.
Yaudah kalau gitu suster simpen lagi aja ya.
Nanti langsung kasih ke pasiennya aja kalau udah sadar.
Baik, kalau begitu barangnya saya bawa ya, Mbak.
makasih ya
Ini kan rumah sakit bukannya mall.
Ini deh kayaknya.
Udah pasti inilah UGD itu tulisannya.
Oh iya nih, sorry nih sebelumnya nih. Lu berempat mendingan tunggu di bawah aja dah.
Lah, kenapa sih?
Bukannya begitu, yang ke dalam biar gua sama si Miso aja.
Kan tadi denger sendiri suster bilang apa? Kita boleh masuk ke dalam, cuman ganti-gantian.
Yaudah dah. Yaudah dah. Kita tunggu di bawah aja.
Ada apa ya kok ribut-ribut di depan pintu?
Kita ngapain di sini? Buruan masuk, lo balik badan, keburu diusir, kita berisik.
Mereka pasti teman-temannya Boy. Lo yang namanya Reva ya?
Lu yang nolongin Boy dan bawa dia ke sini?
Kita berdua sahabat baik ya, Boy.
Jadi gimana kondisinya, Boy?
Kata dokter sih tadi nggak ada masalah yang serius atau luka dalam.
Terus kalau dia udah sadar bisa langsung pulang katanya.
Syukurlah kalau gitu.
Kalian udah ngabarin keluarganya Boy?
Tadi gue udah sempet telepon bapaknya. Ya mungkin sebentar lagi juga sampai sini.
Oh, iya udah deh kalau gitu. Gue balik duluan ya. Dah.
Yuk. Dah.
Ada aja lu. Tapi.
Kenapa ke gua?
Iya, gue heran si Boy betah banget pingsan.
Terus maksudnya, lu mau di dalam gantiin Boy biar ditungguin sama dia?
Kalau gua sih posisinya si Boy sih 3 hari pingsan juga gua jabanin.
3 minggu juga gue ikhlas.
Gue baru inget.
Setahu gua dan seinget gua.
Boy kayaknya gak deket-deket banget sama bokapnya deh.
Apa gua kabarin Bi Salma aja ya? Biar Bi Salma juga tahu kondisinya, Boy.
Jadi kalau nanti Boy udah pulang, Bi Salma bisa jagain dia.
Gaya bener gak itu yang ditelepon?
Kamu ke mana aja? Hah? Hampir 2 minggu kamu gak datang.
Ganti baju sekarang.
Mungkin badanku kurang fit, Om.
Ini karena aku kurang berlatih.
Aku pengen rutin latihan, Om.
Semakin kamu sering latihan.
Semakin cepat juga kamu menguasai teknik bela diri.
Om masih ingat.
Om tahu banget sama kamu.
Kamu ingin menjadi laki-laki yang kuat.
Kamu ingin menjadi laki-laki yang tidak terkalahkan.
Karena kamu itu pengen melindungi adik-adik kamu.
Kamu ingin melindungi mama kamu.
Itu dari ayah kamu.
Tekad dan kemauan kamu.
Harus lebih besar.
Agar bisa mengalahkan.
Lu masih dunia, belum sampai akhirat lo, tenang aja.
Ini Misro, entah dari mana datangnya, dari planet antah berantah kali.
Udah lu liatin muka gue aja, lu baru siuman.
Udah, guys, jangan berisik. Gak enak.
By the way, makasih udah nolongin gue, udah bawa gue ke sini.
Iya Reva, cewek yang kemarin lo isengin itu.
Ya kita juga baru dapat kabar dari Raya.
Kalau lo ditolongin sama Reva dan sekarang lo ada di rumah sakit.
Kita juga baru dateng nih jengukin lo.
Kalau bener cewek itu yang nolongin gue.
Berarti gue utang budi dong sama dia.
Kalung dia di mana ya?
Sembarangan aja lu.
Gue baru ingat kalungnya kan ada di rumah.
Susah banget ya nyari taksi di sini.
Di pinggir jalan, dia pingsan.
Hmm, kamu kenal sama orang itu?
Dia itu orang yang paling nyebelin sekampus.
Ya nggak penting lah buat dibahas.
Namanya tuh gak penting buat disebut-sebut.
Ban aku kempes.
Mobil aku tinggal di Jalan Kusuma.
Mending sekarang kakak anterin aku ke sana ya.
Bantuin aku ganti bannya.
Siap adikku tercinta.
Ribet banget sih. Harus naik, naik. Aduh. Oke.
Ini barang-barang Mas yang tadi kami lepas.
Tadinya mau saya kasih ke teman Mas yang jagain.
Tapi dia nyuruh saya langsung kasihin ke Mas.
Silahkan dicek, Mas.
Sini jaketnya, Sus.
Baik, kalau begitu saya permisi ya, Mas.
Sila pasti mau nanyain kenapa gue gak datang semalam.
Gue jadi gak enak sama Tante Hilda.
Mana semalam ulang tahunnya lagi.
Kenapa lagi sih, Sil?
Udah deh, jangan manyun-manyun gitu terus.
Nanti cantiknya hilang loh.
Ya ampun, Tata.
Siapa lagi sih yang bisa bikin dia manyun-manyun kayak gitu kalau bukan si Boy?